Kejadian itu. Berarti sekarang kita impas. Kita sama-sama nyelamatin. Aku mau kasih kamu ini. Akan terus menunggu. Yeah. Mau ke mana, Bay? Acaranya kan belum selesai, mendingan
sampai jumpa di video selanjutnya
Juga Lisa. Menurut saya nggak perlu. Oke. Kalau emang menurut Bapak nggak perlu,
Saya udah tahu jawabannya.
Berarti Bapak mengakui kalau Hotel Venus jauh lebih maju daripada hotel Bapak ya?
Ya, nggak masalah.
Bapak mau pergi dari tempat ini?
Kalau Bapak pergi, Bapak pasti akan menyesal, Pak.
Bapak belum sempat nikmatin suara penyanyi saya.
Tapi udah oke, silakan.
Bapak tahu pintu keluar di mana?
Apa perlu saya anterin?
Nggak perlu lah.
Kalian ini gimana sih?
Saya kan sudah bilang, halangi perempuan itu untuk datang ke Hotel Venus.
Tapi Pak, kita semua sudah melakukan semua perintah Bapak.
Bahkan kita coba ulur waktu, nggak lama kemudian perempuan itu keluar, Pak.
Belum lama gimana?
Jelas-jelas saya lihat sendiri dia nyanyi ke atas panggung.
Saya kan juga bilang sama kalian, kalau bisa kalian rusak mukanya.
karena itu benar benar nggak guna ya
Percuma saya bayar kalian.
Jangan-jangan yang dimaksud orang itu.
Gue. Muka gue.
Sengaja dirusak sampai merah-merah karena dia nggak pengen lihat gue tampil.
Nyari ribut juga ya tuh orang.
Gue harus kasih tahu Tristan secepatnya supaya dia bisa tahu kenapa gue telat.
Eh.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Bukannya seharusnya kamu sekarang lagi tampil di atas panggung ya?
Kenapa malah di sini?
Udah deh ya, kamu nggak usah sok ikut campur dengan urusan aku.
Dan kamu kecil-kecil nggak usah ikut campur juga ya.
Udah, pulang aja sana ya.
Eh, kita nggak ikut campur kok.
Tapi sekarang ini kamu lagi kena batunya.
Ya, sepinter-pinternya manusia nyembunyiin bangkai.
Lama-lama pasti kecium juga.
Jadi sepinter-pinternya kamu cari usaha untuk nyembunyiin kebohongan ini.
Itu nggak akan berhasil, Di.
Dan satu hal lagi.
Pak Tristan itu orangnya nggak bodoh.
Dia bisa bedain mana penyanyi yang asli dan mana yang palsu.
ambil yang ini pebo

Semakin menarik.
kan ada bahanan
Kita cari siapa
Asli dan mana yang palsu.
sekarang kalau lu

Girangnya. Apa
cuma tempat keadaan
semakin menarik ya pak

Udah deh ya, udah.
Nggak usah kampungan gitu.
Baru ngeliat Tasya aja udah girang-girang gak jelas gitu.
Come on banget sih, ah.
Sama Pak, terima kasih, Pak.
Pejabat itu tepuk tangannya berdiri ya?
Tiara, itu namanya Kak Tasya nyanyinya bagus banget.
Dan mereka semua suka.
Kak.
Acaranya jadi sukses deh. Wah,
wah kak tasya hebat ya
Mau nggak tolongin kakak? Kasihin bunga ini buat Kak Tasya, ya? Nggak mau, kakak aja yang kasih.
sempatanan kakak buat tunjukin ke tasya kalau kakak itu sama kata syah jangan takut ya enak
Enggak kok, siapa yang bilang kakak takut? Kakak berani. Lihat ya, kakak yang kasih sendiri.
Bunganya buat Kak Tasya. Kamu tunggu di sini, jangan ke mana-mana, ya. Oke. Tasya, aku nggak tahu.
Aku harus ngomong apa sama kamu. Aku benar-benar seneng. Kamu udah nyelamatin aku. Bukan cuma aku, tapi kamu.
Udah nyelamatin hotel ini.
Tadi pas aku ngeliat penampilan kamu, kamu benar-benar sempurna. Dan para pejabat itu
Sampai standing applause untuk penampilan kamu. Dan menurut aku pribadi, kamu luar biasa. Dan
Aku sangat senang. Aku nggak tahu aku harus ngomong apa. Sekarang aja aku juga.
tapi aku bukan biasa tapi kamu luar biasa dan aku nggak tahu muka aku mau di mana tadi kamu sampai

Aku tahu kamu pasti panik banget karena Maudy belum datang juga.
Dan kamu dulu kan pernah nolongin aku.
Jadi sekarang saatnya aku balas kebaikan kamu karena kamu udah pernah nyelamatin hidup aku.
Waktu di pantai, kamu inget kan?
Aku ingat, aku ingat. Aku ingat kejadian itu.
Berarti sekarang kita impas.
Kita sama-sama nyelamatin.
Kakak udah ucapin selamat buat Kak Tasya.
Tapi kakak udah siapin hadiah yang lebih hebat buat Kak Tasya.
Jadi sekarang mendingan bunganya Tiara aja yang kasih sama buat Tasya ya.
Ya, kamu yang kasih ya.
Udah deh, tapi bentar janji ya.
Tasya, sebentar lagi kita akan melakukan sesi pemotretan.
Kamu tadi seperti yang aku bilangin tadi, foto itu akan dijadikan poster dan brosur.
Kamu siap kan?
Dan juga kamu jangan lupa diukur.
Ya, seperti yang saya bilang tadi.
Hai Kak, ini bunga kakak.
Makasih Tiara.
Kakak seneng banget ya ada Tiara sama Kak Fajar di sini.
Selamat ya, Syah.
Kamu pantas dapat ini semua.
Kita ngukur dulu yuk.
Aku harus ke dalam.
Tiara, kita pulang yuk.
Aku akan jadikan kamu seorang bintang baru di Hotel Venus.
Akan maju bersama.
Kamu di dalam hati saya.
Betul sekali, Pak Tristan.
Tasya memang penyelamat.
Tasya, makasih banget ya.
Tasya, kamu udah ngebantuin aku.
Kalau misalnya tadi kamu nggak ngebantuin aku, pasti semuanya berantakan.
Tadi aku telepon Tasya.
Terus aku suruh dia lip sync suara aku.
Dia gantiin aku tadi.
Dan aku nggak sengaja bilang ke Mami.
Soalnya aku takutnya nanti Mami malah nggak setuju.
Terus rencana aku jadi berantakan.
Tapi untungnya kita berhasil ya, Tasya ya.
Maudi itu sebenarnya dijebak.
Membuat muka Maudie iritasi merah-merah.
Sebelum tampil tadi.
Staf itu disuruh sama
Itu dia, mau jadi jebak.
Supaya nggak bisa tampil.
Untung ada Tasya yang bisa mengimbangi Maudi.
Kalau enggak ya.
Makanya Tasya penyelamat.
Maaf ya, Pak Tristan.
Ya, aku udah mulai paham semua ini, Bu.
Tasya udah terlanjur tampil, Bu.
Dan semua penonton udah tahu siapa Tasya.
Dan tadi ibu bisa ngeliat kan?
Para pejabat penting itu pada gimana, Bu?
Saya nggak mungkin bisa menukar kedudukan ini sekarang.
Mereka pasti akan kecewa semua.
Satu-satunya jalan, kita tukar tempat.
Kalian berdua kakak adik kan?
Dan Maudi, pasti kamu mau lihat.
Soalnya saya jujur, Bu, ya.
Saya sendiri kagum melihat Tasya.
Tadi penampilan Tasya sangat istimewa, Bu.
Walaupun dia hanya lipstick.
Jadi sekarang masalah udah selesai.
Tasya, kamu akan tetap tampil.
Tuan Maudi, kamu akan nyanyi di ruang audio.
Udah nggak ada lagi kan yang perlu kita bicarakan?
kasih tau kamu tuh kasih apa sih

Sampai jumpa.